Pemerintah membatalkan penerapan PPKM level 3 saat libur Natal dan Tahun Baru mulai 24 Desember hingga 2 Januari 2022.
Keputusan ini dinilai sebagai kemunduran oleh para ahli wabah dan juga tenaga kesehatan.
Apa pertimbangan pemerintah dan apakah sudah diperhitungkan potensi lonjakan kasus setelah Natal tahun baru?
Kita bahas sore ini bersama Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Bapak Airlangga Hartarto.
Selamat sore Pak Erlangga, terima kasih atas waktu Anda, Pak.
Selamat sore Mbak Putri.
Baik, Pak Erlangga, langsung saja. Jadi apa saja pertimbangan pemerintah membatalkan PPKM level 3 saat libur Nataru?
Pertama tentu pemerintah melihat terkait dengan kasus harian.
Kemudian kita lihat angka.
Testing juga stabil di atas angka 200 ribuan sesuai dengan target WHO.
Kemudian dosis kedua sudah 99 juta.
Dan ini konsisten di seluruh pulau di Indonesia.
Nah, oleh karena itu dengan situasi seperti ini dan juga kita memonitor kondisi Omikron.
Dan Omicron yang menjadi variant of concern memang sudah ada di 45 negara.
Namun beberapa negara masih melakukan penelitian.
Dan belum ada negara yang mengambil tindakan drastis.
Sedangkan Indonesia sudah membatasi terkait dengan.
11 negara di Afrika.
Plus sudah memperlakukan 10 hari kuarantin.
Nah, oleh karena itu juga ada survei dari Indikator yang menyatakan bahwa masyarakat dalam tanda petik berkeberatan.
Untuk diterapkan level tiga.
Dan berikutnya juga mengenai level, kita konsisten mengikuti level dari WHO.
Jadi tentu yang akan kita lakukan adalah pembatasan mengenai kegiatan.
Masyarakat selama liburan Natal Tahun Baru.
Nah, pembatasan itu tentu akan memperbaiki instruksi Mendagri yang kemarin sudah diterbitkan.
Dan besok Pak Mendagri akan mengumpulkan seluruh gubernur dari seluruh provinsi.
Untuk menyampaikan hasil keputusan kemarin.
Di mana nanti akan ada beberapa perubahan.
Seperti misalnya kita akan membatasi juga mereka yang
Traveling adalah yang sudah divaksinasi.
Kemudian testing tracing tetap digencarkan.
Kemudian juga didorong untuk tempat tempat umum.
Itu dibatasi jam beroperasinya sampai maksimal jam 9.
Dan kemudian seluruh kegiatan-kegiatan yang terkait dengan perayaan itu dilarang.
Jadi regulasi ini akan segera dibuat oleh Pak Mendagri.
Dan akan segera disampaikan kepada para gubernur, bupati, dan wali kota besok pagi.
Pak Erlangga, tadi Anda mengutip jadi dari hasil survei.
ada keberatan juga
Ada keberatan juga dari masyarakat jika diberlakukan kembali PPKM level 3.
Tapi bagaimanapun jika kita bicara soal Nataru, tetap saja ada prediksi mobilitas orang yang cukup besar.
Apakah pemerintah kemudian juga sudah memperhitungkan dampak atau pasca Nataru akan seperti apa?
Dan jika sudah, apakah juga sudah siap untuk menangani dengan sebaik-baiknya?
Jika ada lonjakan kasus.
Ya, pertama tentu kita melihat bahwa Nataru tahun ini sedikit berbeda dengan Nataru tahun lalu.
Di mana Nataru tahun lalu masyarakat belum tervaksinasi.
Kemudian yang kedua, saat sekarang vaksinasi sudah relatif tinggi.
Dan kemarin disampaikan oleh Pak Menko Marves bahwa kita juga sudah melakukan tes uji serologi.
Yang tentunya hasilnya nanti dalam waktu dekat akan.
Disampaikan dan Kementerian Kesehatan juga sedang melengkapi uji serologi tersebut.
Dari hasil uji tersebut relatif kekebalan masyarakat di berbagai wilayah aglomerasi relatif sudah tinggi.
Kemudian tentu kita juga melihat bahwa vaksinasi itu adalah sebuah game changers yang harus terus didorong.
Dan pemerintah juga mendorong bahwa vaksin.
Vaksinasi anak-anak sudah harus dimulai yang usia 6 sampai dengan 11 tahun.
Dan pemerintah juga akan mendorong booster untuk pada bulan Januari.
Nah, di tahun yang lalu vaksinasi baru dimulai bulan Januari.
Dan tentu saja situasinya berbeda dengan hari ini.
Dan hari ini situasi di seluruh daerah artinya sudah di bawah.
Reproduction rate-nya sudah di bawah.
Artinya satu orang menulari kurang dari satu.
Sehingga angkanya turun terus.
Dan ini sudah 143 hari.
Jadi kita hanya lagging.
Dan Indonesia ini WHO tingkat satu.
Ini ada beberapa negara antara lain India, China, Taiwan, dan Indonesia.
Sehingga dengan situasi seperti ini tentu pemerintah tetap waspada.
Di mana kegiatan.
Yang bersifat perayaan besar ataupun tahun baru dan yang lain tetap dilarang.
Sehingga mobilitas tentu tetap dibatasi.
Dan juga mereka yang beraktivitas adalah yang sudah divaksin.
Dan juga aplikasi Peduli Lindungi itu wajib untuk seluruh moda transportasi.
Sehingga tentu seperti per hari ini juga mobilitas masyarakat sudah meningkat.
Namun dengan aplikasi Peduli.
Lindungi dan pembatasan untuk traveling dengan PCR.
Maka tentu kita berharap bahwa kita bisa mengendalikan situasi.
Dan tentu ke depan terkait dengan kesiapan rumah sakit.
Obat-obatan, oksigen akan terus dipersiapkan.
Pak Erlangga, tapi banyak juga beberapa pihak yang menyayangkan keputusan pemerintah ini.
Karena terkait tadi Anda juga sudah menyampaikan.
Pemerintah juga terus memantau.
Perkembangan varian Omikron di luar Indonesia.
Dan juga dengan kalau misalnya dikatakan capaian vaksinasi.
Nah sekarang apa yang ingin pemerintah sampaikan kepada mereka yang menyayangkan keputusan ini?
Pertama, tentu kita harus konsisten dengan standar WHO.
Jadi kita tidak bisa standar WHO 2.
Standar WHO ini sudah kita modifikasi.
Standar WHO Indonesia seluruhnya sudah level 1.
Namun kita menambahkan faktor yang namanya vaksinasi.
Apabila vaksinasi kurang dari 50, maka levelnya dinaikkan menjadi level 2.
Nah, tentu kita tidak bisa menaikkan yang level 1 menjadi level 3.
Ataupun level 2 yang sudah kita naikkan level 2 dinaikkan menjadi level 3.
Itu kan kita tidak mengikuti kaedah-kaedah.
yang berlaku. Terkait dengan kegiatan masyarakat.
Masyarakat tetap dibatasi.
Jadi kalau PPKM yang kemarin kita siapkan itu pembatasan sampai jam 9 tetap berlaku.
Pembatasan terkait dengan jumlah yang ada di restoran tetap dibatasi.
Pembatasan untuk kegiatan mal dan juga kegiatan di tempat umum juga tetap dibatasi.
Sehingga seluruh kegiatan masyarakat.
Tetap berbasis yang sudah divaksin dan tetap berbasis kepada Peduli Lindungi.
Nah, hal tersebut tidak ada yang kita perbaiki.
Misalnya perayaan pesta ataupun perayaan terkait dengan kegiatan olahraga yang dengan penonton dan yang lain.
Di tanggal tersebut seluruhnya dilarang.
Kemudian juga kegiatan olahraga dan yang lain juga indoor maupun outdoor dibatasi.
Di tempat-tempat umum pun dibatasi.
Sehingga pembatasan kegiatan masyarakat sama.
Tetap ada pembatasan itu ya Pak Erlangga.
Pak Erlangga, Anda tadi mengatakan selanjutnya akan ada keputusan atau aturan turunan yang akan disampaikan oleh Menteri Dalam Negeri dalam waktu dekat.
Tapi saya ingin memastikan dulu karena masyarakat masih banyak melihat seperti ada kebingungan.
Sekalipun memang Pak Jokowi juga kemarin mengatakan penaikan status PPKM level 3 itu melihat virus yang juga terus bermutasi.
Keputusan yang sekarang ini sudah disepakati bersama, Pak?
Dan apakah itu karena terakhir kita lihat yang memberikan pernyataan itu adalah koordinator PPKM untuk Nataru, kita tahu Pak Menko PMK.
Keputusan sudah diputus kemarin dalam rapat terbatas.
Jadi itu seluruhnya sudah keputusan bersama.
Dan kita sudah melihat situasi yang ada di lapangan dan semua peserta rapat dilibatkan.
Dan ini juga tentunya kita tetap menjaga prokes yang sebelumnya sudah diterbitkan.
Dan Inmendagri memang akan dikeluarkan besok.
Dan seluruh gubernur, wali kota, bupati akan diminta untuk mengikuti Inmendagri yang besok akan diterbitkan.
Baik, terima kasih Bapak Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Pak Airlangga Hartarto sudah bergabung sore hari ini di CNN.
Tapi pembatasan akan tetap ada.
Tentu saja ini sesuai dengan asesmen tiap daerah mengikuti asesmen situasi pandemi.
Dan akan disesuaikan dengan kondisi di daerah masing-masing sesuai dengan Inmendagri yang akan dikeluarkan besok.
Baik, terima kasih Pak Airlangga Hartarto sudah bergabung sore hari ini di CNN Indonesia Newsroom.
Terima kasih, Mbak Putri.
Kita akan jeda dulu.
Tetap bersama kami.
Di CNN Indonesia Newsroom. Setelah jeda kami hadirkan informasi lainnya.